Menteri Koordinator Bidang Pembangunan dan Kebudayaan Menko PMK Muhadjir Effendy.
Menyarankan kenaikan biaya haji dilakukan secara bertahap.
Menurut Muhajir, biaya penyelenggaraan ibadah haji atau BPIH selama ini di bawah yang seharusnya.
Sebab BPIH masih disubsidi pemerintah secara tidak langsung.
Kenaikan BPIH menjadi 69 juta rupiah tidak bisa dihindari.
Guna menjaga keberlangsungan penyelenggaraan haji.
Saya sudah memberi saran kepada Pak.
Pak Menteri Agama.
Supaya kenaikannya supaya dilakukan secara gradual.
Ya kalau serta-merta kan kasihan, kan terlalu berat.